Provinsi Jawa Tengah siap menjalankan vaksinasi gelombang kedua.
Yang menargetkan pelayan publik TNI Polri hingga awak media.
Yang menarik, Gubernur Ganjar Pranowo mengaku tidak menyiapkan hukuman.
Bagi orang yang menolak vaksin.
Hal itu berpotensi mengganggu kesuksesan vaksinasi COVID-19.
Mengingat dari hasil penelitian Lembaga Survei Indikator Politik Indonesia.
Untuk membahasnya sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat malam, Pak Ganjar.
Selamat malam, Mbak.
Pak Ganjar, hari ini bagaimana jalannya vaksinasi gelombang kedua di Jawa Tengah?
Apakah sudah sesuai dengan target yang diharapkan Pak Ganjar?
Kalau dari target sisi kuantiti tadi itu targetnya sehari 1.000.
ini dapatnya satu enam ratus sembilan puluh enam

Jadi 150% lah.
Terus kemudian ada 53 orang tadi yang tidak bisa kita vaksin.
Antara lain karena ada hipertensi, diabetes yang lagi kambuh begitu ya.
Sehingga tadi kita minta mereka untuk tidak ikut.
Jadi kalau dari pelaksanaan kuantitas, alhamdulillah berjalan baik, Mbak Eva.
Artinya itu melebihi target yang ditetapkan oleh Pemprov begitu.
Mengapa kemudian masyarakat terlihat justru antusias untuk ikut vaksinasi?
Kalau Pak Ganjar.
Memantaunya seperti apa?
Karena ini batch berikutnya pelayan publik.
Rata-rata kalau pelayan publik semuanya terdaftar, terdata, terstruktur, jauh lebih gampang.
Apalagi ada TNI, ada Polri, tadi kawan-kawan wartawan, terus kemudian atlet begitu ya.
Rata-rata mereka antusias, bahkan karena hari ini hari pertama rame banget begitu.
Beritanya tersiar ke mana-mana.
Tadi yang guru, yang dosen, "Pak, saya kapan, Pak, saya kapan?"
Jadi saya sih sangat optimis ya melihat masyarakat bertanya kepada saya dan cukup antusias begitu.
Nah, kita akan perbaiki yang hari besok dan seterusnya, minimal model antri, model data.
Terus kemudian agar lebih cepat mungkin mejanya akan kita tambah lebih banyak lagi gitu.
Tidak ada kesimpangsiuran data begitu ya, karena memang juga partisipannya juga literasi soal vaksinasi.
tidak ada kesimpang siuran data begitu ya karena memang juga partisipannya juga literasi soal vaksinasi
ini cukup baik begitu ya pak ganjar ya
Setidaknya ini Mbak Eva, kalau kemarin awalnya kan seluruh data dari pusat.
Sehingga data yang dari daerah ini tidak bisa luwes begitu untuk bisa masuk.
Maka ketika Pak Menteri Kesehatan membuka, silakan nanti di entry dulu, didata dulu.
Terus kemudian kita yang menginput ke pusat, maka kita bisa cepat sekali.
Dan itu cara menurut saya yang paling bagus persiapan kita nanti masuk kepada.
Masyarakat banyak ya, yang ada di pasar, terus kemudian yang masyarakat umumnya begitu.
Nah, itulah yang sekarang kita siapkan lebih teliti lagi begitu.
Kalau dari sisi penerimaan dan sanggupan masyarakat untuk divaksin,
Sampai hari ini saya belum mendengar yang masif menolak vaksin, belum.
Saya kebetulan ikut membahas kemarin hasil surveinya Indikator begitu.
Sehingga itu menjadi gambar saja.
Buat kita kepala daerah, oh kelompok ini, kelompok itu yang mesti kita sosialisasikan.
Sehingga nanti pada hari hanya mereka akan bisa menerima ini dengan baik. Begitu.
Ya, karena responden salah satu yang terbesar dari survei tersebut di Jawa Tengah.
Salah satunya begitu Pak Ganjar, sehingga mungkin itu bisa menjadi gambaran pada saat nanti Pemprov melakukan vaksinasi.
Kalau kemudian ada penolakan begitu, rata rata penyebab penolakan itu karena mereka merasa.
Takut akan adanya efek samping dari vaksinasi ini dan juga merasa sehat.
Sehingga merasa tidak perlu divaksin.
Apa jawaban Ganjar Pranowo terhadap pemikiran itu?
Enggak sih, kalau takut efek samping nanti kita jelaskan efek samping.
Kiri, kanan, depan, belakangnya kita jelasin semua.
Sehingga meningkatkan literasi tadi itu menjadi sesuatu yang penting.
Yang kedua, karena ini survei, maka kita jadikan pegangan.
Karena agak berbeda dengan fakta ya. Fakta itu orang yang
Maka ketika tadi umpama kawan-kawan dari media massa gitu ya.
Eh, siapa yang mau sekarang gitu, langsung semua berbondong-bondong kok gitu.
Terus kemudian itu tadi saya ceritakan.
Pak, itu teman saya sudah divaksin, apakah saya boleh juga hari ini?
Sabar, sabar. Ini karena jumlahnya masih terbatas.
Nah, dari antusiasme itu sebenarnya ini kita jadikan evidence base.
Bagaimana semangatnya masyarakat.
Mungkin ada juga sih Mbak, yang waktu itu saya membuat acara Zoom dengan pelajar begitu.
Halo, halo, siapa yang kepingin divaksin, siapa yang tidak kepingin.
Yang tidak kepingin itu sedikit.
Ini sebelum survei indikator ya. Terus kemudian saya tanya lagi.
Kira-kira kenapa Anda tidak mau divaksin?
Takut jarum, Pak. Oh, kelompok takut jarum ini jarum fobia ini ya.
Terus kemudian ada yang itu tadi pertanyaan efek samping.
Yang ketiga, pertanyaan halal haram begitu ya. Sehingga
Soal halal haram dan keamanan sebenarnya menjelaskannya tidak terlalu rumit kok.
Karena ada BPOM, ada Majelis Ulama yang menjelaskan begitu.
Mungkin yang perlu disosialisasikan berikutnya adalah.
Ketika nanti masyarakat akan mendapatkan berbagai jenis vaksin.
Yang mungkin antar orang akan berbeda perlakuannya.
Oh, ini sekian hari berikutnya, yang ini mungkin agak lebih lama sedikit.
Mungkin akan ada pertanyaan kenapa kami berbeda.
Karena itu produknya yang berbeda.
Nah, kami menyiapkan penjelasan-penjelasan ini untuk mengedukasi ke publik begitu.
Oke, karena memang pada saat vaksinasi gelombang pertama.
Ada beberapa nakes yang kemudian mengalami KIPI ya.
Istilahnya kejadian pasca imunisasi begitu.
Apa kemudian strategi yang disiapkan oleh Pemprov untuk menghadapi sejumlah warga
Yang kemudian nanti mengalami kejadian insiden pasca imunisasi ini?
Oh iya, sebenarnya kalau secara prosedur begitu itu sangat siap sekali pelaksanaan.
Jadi ruang mereka menunggu kurang lebih 30 menit pasca divaksin.
Seandainya terjadi KIPI dan sifatnya darurat.
Kalau ada yang sampai pingsan, ada gejala yang mungkin agak berat, kita sudah siapkan.
Jadi ada satu emergency rooms yang kita siapkan.
Termasuk segala toolsnya kita siapkan.
Jadi sangat siap lah kalau soal itu.
Dan rata-rata tidak terlalu parah ya, tidak terlalu parah.
Ada yang merasa ngilu, pegal-pegal di lengannya.
Ada yang kalau waktu saya dulu saya pikir ya perasaan saya sendiri.
Ternyata banyak temannya juga lapar dan ngantuk gitu.
Oh, lapar. Dan ngantuk ya Mungkin karena belum makan ya.
Terus yang lain ada yang mual memang.
Terus kemudian sempat ada yang pingsan di catatan kami.
Tapi sangat sedikit sekali.
Rata-rata tertangani dan sampai hari ini tidak terlalu masalah.
Jadi kalau soal KIPI sih.
Dengan pengalaman batch pertama kemarin.
Relatif itu bisa dijadikan bukti bahwa itu baik.
Itu kalau kita bicara cerita negatifnya, kalau boleh saya kelompokkan.
Tapi kalau kita bicara positifnya,
Dari batch pertama atau saya sebut klaster nakes.
Ternyata sekarang penurunan mereka yang sudah divaksin.
Terhadap serangan COVID.
Ini itu ternyata menurunnya drastis sekali.
Oke, kita ingin dengar ini evaluasinya.
Jadi ini cerita baik gitu.
Oke, kita ingin dengar ini evaluasinya dari vaksinasi gelombang pertama.
Karena sampai detik ini kita masih belum dengar nih.
Kalau di Jawa Tengah sendiri evaluasinya seperti apa?
Kalau dari pelaksanaannya sih bagus, Mbak ya.
Kalau saya boleh bacakan datanya.
Saya pegang dan setiap Senin kita ada evaluasi.
Jadi target sasaran vaksinasi kita ada 100.
Jadi dari target sasaran ini.
status vaksinasi yang pertama sudah satu ratus tujuh puluh sembilan tiga ratus dua puluh tiga
Ini ada yang ditunda, ditunda kurang lebih.
lalu yang vaksinasi kedua sudah satu ratus dua puluh empat empat ratus tujuh belas
dan kemudian yang tundanya satu tujuh puluh satu
Dan ini kita sudah mulai ketahuan begitu.
Daerah-daerah yang kemarin berapa yang paling tinggi, berapa yang paling rendah.
Tadi saya evaluasi Kabupaten Pekalongan terendah.
Lalu saya tanya, kenapa Pak?
Kok hanya 50 sekian persen.
Karena ternyata Kabupaten Pekalongan itu mengalami tugas.
Atau bukan mengalami, mendapatkan tugas.
Agar Kota Pekalongan juga ikut masuk di dalam kabupaten.
Sehingga data kota juga masuk di sana.
Oke, berarti prosentasenya ternyata lumayan tinggi.
Yang kedua, ketika kemudian banyak vaksin dilakukan,
Karena waktu itu ada perubahan kebijakan.
Umpama mereka yang sudah berusia di atas.

Karena sekarang sudah diizinkan, maka mereka-mereka ini kemudian kita bisa.
masukkan untuk bisa disuntik.
Jadi kalau kita melihat evaluasi sampai hari ini sih bagus, Mbak.
Dan kami optimis.
Masyarakat Jawa Tengah rasanya cukup antusias untuk vaksin.
Oke, Pak Ganjar, selain kemudian pelayan publik tadi.
ASN, kemudian aparatur negara dan juga para pekerja media.
Target di gelombang kedua ini juga ada para lansia begitu ya.
Dan pedagang pasar.
Dan ini mungkin juga menjadi tantangan.
Karena kalau kita tahu pada saat awal memang sebetulnya lansia tidak boleh.
Tapi kemudian ada perubahan.
Nah, ini bagaimana kemudian bisa meyakinkan jumlah partisipan dari kelompok ini?
Juga akan tinggi juga begitu, Pak Ganjar.
Ya, ini pertanyaan bagus banget ini Mbak Eva, betul.
Jadi tantangan kami itu.
Kalau kita bicara pasar umpama.
Ya, untuk yang sifatnya massal.
Maka sekarang istilah kami lurah pasar.
Mereka yang mengkoordinir pasar itu kita minta untuk mendata dibantu oleh pemerintah kota.
Hari ini kita siapkan.
Vaksinnya sudah kita siapkan.
Sudah kita deploy ke Solo.
Dan satu harapan.
Nanti pada saat pelaksanaannya di akhir bulan ini bisa jauh lebih cepat.
Selama kita menyiapkan ini, Mbak Eva,
Kita coba sosialisasi kepada kelompok sasaran.
Karena datanya sudah kita miliki, umpama.
Kelompok lansia di Jawa Tengah yang kita siapkan untuk divaksin itu ada 3 juta.
Maka ini yang akan kami cari.
Siapa siapa mereka dan tentu tidak sejumlah 3,1 juta secara serentak.
Pada tahap vaksin yang kedua ini.
Karena untuk alokasi yang ada.
Nanti ini akan dicari yang di kota atau di ibu kota provinsi dulu.
Maka akan dilakukan penyuntikan yang di Kota Semarang.
Wali Kota Semarang nanti akan punya tugas mencari beberapa.
Yang akan menjadi kelompok pertama untuk divaksin.
Untuk pedagang pasar.
Totalnya cukup banyak,
Dari data ini.
Kita akan coba yang ada di Solo.
Maka proses sekarang pendataan di Solo kita minta untuk diverifikasi, divalidasi.
Sekarang berapa sih yang ada di Solo?
Dan Solo ini lebih khusus lagi yang ada di Pasar Klewer.
Sehingga nantinya kita tidak akan kesulitan untuk melakukan ini.
Kalau latihan di antara tadi saya katakan.
Lansia di Kota Semarang.
Ini akan kita jadikan contoh.
Kalau kita sudah punya pengalaman itu.
Nanti replikasinya akan jauh lebih mudah.
Untuk kita laksanakan di tempat tempat lain.
Sehingga nantinya tidak mengalami kesulitan.
Sehingga tempat kita siapkan.
Bahkan nanti sampai kepada masyarakat.
Kita siapkan yankes-yankesnya mana,
Apakah perlu kita menggunakan gedung yang lebih besar?
Pengalaman-pengalaman itulah yang akan kita pakai untuk nanti.
Tapi jangka pendek.
Kita siapkan yang lansia di ibu kota provinsi di Semarang.
Dan pasar yang ada di Solo nanti di Klewer.
Oke, jadi artinya sistem yang dibentuk ini dibuat secara otonom gitu ya.
Jadi pihak-pihak yang kemudian nanti divaksin juga nanti secara aktif juga ikut terlibat begitu ya, Pak Ganjar?
Jadi semua yang bertanggung jawab.
Terhadap vaksinasi ini.
Wabil khusus pemerintah harus proaktif.
Maka nanti testimoni-testimoni dari pelaksanaan vaksin sebelumnya ini.
Kita harapkan juga muncul.
Sehingga tadi itu, Mbak.
Orang yang takut, yang tidak mengerti dan seterusnya itu.
Mereka akan menjadi paham karena.
Oh teman saya sudah, oh nenek saya sudah, oh sahabat saya sudah.
Dan mereka akan merasa, oh ini datanya bagus loh.
Hasilnya bagus loh.
Maka kemudian relatif kita lebih.
maka kemudian relatif kita lebih
Dari seluruh Indonesia kita selalu ngingetin.
Tidak berarti orang yang sudah divaksin.
Anda boleh bebas-bebas saja.
Tanpa mengindahkan protokol kesehatan itu juga nggak boleh.
Maka termasuk kampanye kaos saya ini, Pak.
Ini ternyata dibuat oleh masyarakat.
Dan kemudian mereka. Apa itu tulisannya?
Oke, supaya semuanya antusias begitu ya.
Cara-cara yang dilakukan untuk mengajak masyarakat.
Untuk divaksinasi sejauh ini masih lebih kepada cara encouragement begitu ya.
Atau perangkulan begitu.
Sama sekali tidak ada tools untuk pemaksaan.
Karena kita tahu sebetulnya ada payung hukumnya begitu Pak Ganjar.
Untuk melakukan pemaksaan atau memberikan sanksi.
Bagi pihak-pihak ataupun warga yang menolak untuk divaksinasi.
Seberapa mungkin itu nanti akan diberlakukan di Jawa Tengah?
Kalau hari ini jumlah vaksinnya masih sedikit, ya kan.
Terus kemudian kelompok kelompok masyarakatnya.
Masih kita siapkan agar ada urutan prioritas.
Maka artinya itu bertahap.
Maka artinya kita mencatat ada source atau sumber daya yang terbatas ya.
Karena juga kita kan belum bisa memproduksi vaksin ini sendiri kan.
Kita masih import.
Silahkan Bio Farma juga sudah membeli biangnya.
Dan sekarang satu vial yang kemarin di batch pertama itu satu vial untuk satu suntikan.
Sekarang kan satu vial bisa untuk 10.
Jadi artinya rata-rata dari packagingnya persiapan jauh lebih baik.
Maka kalau semuanya masih terbatas.
Tahapannya masih berjalan.
Kenapa kita bicara sanksi?
Sanksi, bicara sanksi di awal seperti ini.
Hanya menjadikan polemik.
Karena kan kita targetnya masih sampai dengan Desember.
Presiden mentargetkan itu.
Maka kesempatan kayak kami-kami petugas di daerah itu mengedukasi publik.
Yang tidak setuju, yang masih ragu, suruh nanti aja Mbak belakang.
Daripada dikenai sanksi, lebih baik kita edukasi.
Itu tadi, efek samping, efek belakang, efek depan, efek muter-muter.
Tadi nanti kita jelaskan semuanya agar masyarakat yakin betul.
Oh, ini halal kok.
Oh, ini aman kok.
Ini prakteknya yang sudah berjalan kok.
Kamu masih ragu?
Nanti kalau sudah tinggal sedikit.
Tidak sedikit sekali orang yang tidak paham.
Maka sebenarnya kita akan bisa memahami.
Mengerti bagaimana kondisi sosiologis dan psikologis mereka.
Sehingga harapan kita tidak perlu kita pakai sanksi.
Tapi dengan edukasi mereka mau gitu.
Oke, jadi menurut Anda tidak perlu sebetulnya ya ada sanksi.
Karena kan jelas sebetulnya di dalam Perpres.
Ini ada sanksi, beberapa sanksi bahkan bisa penundaan, pemberian jaminan sosial.
Penundaan penghentian layanan administrasi.
Dan juga denda begitu.
Oh iya Mbak Eva, ya sanksi penting.
Tentu negara mesti menyiapkan karena ini kondisinya pandemi global.
Dan ini kondisinya pasti suasana kedaruratannya ada.
Dan orang kalau tidak mau kan bisa membahayakan yang lain.
Regulasinya penting kita siapkan.
Tapi dalam pelaksanaannya biar tidak membuat ribut.
Maka kita punya kok cara-cara yang lebih persuasif kita lakukan.
Agar masyarakat kemudian tidak cemas.
Nanti yang diomongin bukan mau vaksin.
Nanti yang diomongi sanksi apa?
Jadi malah geger semuanya nanti soal itu.
Padahal sebetulnya vaksinasi tujuannya juga untuk masyarakat juga begitu ya Pak Ganjar ya?
Betul sekali, itu maksud saya.
Oke, Pak Ganjar, di Jawa Tengah ditargetkan vaksinasi gelombang kedua ini.
Selesai di 28 Februari begitu ya Pak Ganjar ya?
Betul, betul ya. Nah.
Seberapa optimis target ini akan bisa tercapai kalau dari kacamatanya Pak Ganjar?
Ada dua yang membuat saya optimis ya, karena komitmen teman-teman luar biasa.
Para bupati wali kota, teman-teman kepala dinas, para vaksinator.
Tadi saya bercanda sama mereka, saya tungguin gitu.
Kebetulan pagi saya nganter istri.

Siang, apa namanya, kami cek lagi.
Terus kemudian sore tadi mendapatkan laporan.
Kami optimis banget.
Enggak Pak, biasa aja gitu.
Terus yang antri mereka banyak gitu, kita ajak ngobrol.
Takut nggak? Saya takut jarum, Pak.
Takut jarumnya tapi nggak yang ngeri-ngeri amat.
terus lalu saya tanya ada nggak ya ketakutannya tadi sampai seperti yang tadi
Nggak ya ketakutannya tadi sampai seperti yang viral-viral di video-video.
Nggak ada sih Pak, ada hanya satu orang saja tadi sampai dipegangin oleh tiga orang gitu.
Jadi dengan target yang 1.000 terus kemudian kita bisa mendapatkan 1.600.
Bahkan saya sampaikan, quality improvement-nya mesti dilakukan besok pagi.
Kalaulah target ini segini,
Dan kemudian sistemnya kita sudah tahu.
Berapa meja, bagaimana antrinya, antusiasmenya.
Maka tadi Pak Sekda saya sudah langsung membuat jadwal.
Biar tidak terjadi antrian yang membludak.
Dinas ini jam sekian, dinas ini jam sekian, dinas ini jam sekian.
Tapi saya sudah minta juga.
Dalam hal ternyata satu dinas itu bisa dilakukan percepatan.
Maka ditelepon nanti.
Kepala dinas ditelepon, kamu bisa maju dan seterusnya.
Maka manajemen waktu, tempat, peralatan ini.
Saya kira teman-teman sudah pengalaman.
Dan itu pelajaran yang kita dapat hari ini.
Pelajaran sebelumnya pada saat untuk pertama kali divaksin,
Saya yakin kok rumah sakit yang ditargetkan rata-rata 200 sehari.
Beberapa rumah sakit kami berani angkat tangan.
Waktu saya cek di Rumah Sakit Tugu di Semarang.
Saya siap, Pak, untuk naik dari 200 ke 400, Pak.
Kami siapkan begitu.
Itu hanya menambah meja, menambah vaksinator.
Dan memanage waktu atau jam.
Maka komitmen-komitmen dari pemerintah ini.
Dari pelaksana inilah yang membuat saya sangat optimis begitu.
Oke, jadi titik krusialnya adalah manajemen waktu.
Dan juga titik antrian begitu ya Pak Ganjar ya.
Sehingga gelombang kedua ini bisa terlaksana dengan baik.
Baiklah Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Terima kasih atas penjelasannya yang lengkap ini.
Mengenai gelombang kedua vaksinasi di Jawa Tengah.
Semoga program vaksinasi gelombang kedua ini berjalan lancar.
Pak Ganjar Pranowo, terima kasih atas waktunya.
Selamat malam, Mbak Eva.